Berlokasi di Jalan Bayangkara, Desa Pananjung, Kecamatan Cangkuang, Kabupaten Bandung,
Denny Forcayanto mampu mengembangkan hobi memelihara ikan koi menjadi bisnis menjanjikan.
Berawal pada 6 tahun silam yang awalnya hanya memelihara 10 ekor ikan koi di kolam rumah.
Pada pertengahan tahun 2021, ia justru membuka sentra pemeliharaan dan penjualan berbagai jenis ikan koi.
Melihat peluang ini ditambah tekad dan keseriusannya, Denny mempelajari lebih jauh tentang berbagai jenis ikan koi.
Ia juga mendatangkan berbagai jenis ikan koi dari negeri Sakura, Jepang.
Adapun jenisnya antara lain Shusui, Ochiba, Karashi, Tacho, Kujaku.
Shiro, Doitsu, hingga Gosanke yang terkenal memiliki nilai jual.

Sebelum pandemi, itu hampir setiap ada kontes, penjual ikan yang menjual SQ atau untuk kualitas kontes itu bisa di atas 5.
Kalau untuk yang di sini ada jenis sebetulnya memang belum lengkap juga, tapi yang paling orang cari adalah gosanke.
Jika sebelum masa pandemi dirinya hanya menjual 3 hingga 5 ekor ikan koi saja perharinya.
Kini ia justru mampu menjual 10 hingga 15 ekor ikan koi setiap hari.